Kita ke informasi lain, Ketua DPR RI Puan Maharani menerima kunjungan Presiden Vietnam Nguyen Xuan Phuc di gedung DPR pada Kamis kemarin.
Pertemuan bilateral ini membahas sejumlah isu, salah satunya mengenai garis batas zona ekonomi eksklusif Indonesia dengan Vietnam yang baru saja disepakati.
Pertemuan antara Puan dengan Presiden Nguyen Xuan Phuc digelar di Gedung Kura-Kura, Kompleks Parlemen Senayan.
Dalam pertemuan ini, Puan didampingi oleh Wakil Ketua Bidang Kerjasama Antar Parlemen Gilang Dila Farares, Duta Besar Indonesia untuk Vietnam Denny Abdi, dan Sekjen DPR Indra Iskandar.
Sementara Presiden Nguyen Xuan Phuc membawa sejumlah menteri jajarannya beserta Duta Besar Vietnam untuk Indonesia Ta Van Thong.
Dalam pertemuan ini, Puan Maharani sempat menceritakan.
Sejarah pembangunan gedung Kura-Kura DPR yang dibangun oleh Presiden pertama RI, Soekarno.
Puan menambahkan hubungan diplomatik Indonesia-Vietnam yang terjalin sejak tahun 1955 terus berkembang pesat.
Dalam kesempatan yang sama, Puan juga memberi apresiasi atas selesainya perundingan terkait garis batas zona ekonomi eksklusif atau ZEE Indonesia Vietnam.
Kesepakatan soal batas ZEE ini menjadi salah satu hasil pertemuan antara Presiden Nguyen dengan Presiden Jokowi pada Kamis pagi.
Perundingan soal garis batas ZEE Indonesia Vietnam ini sudah berlangsung selama 12 tahun.
Yang pertama-tama tentu saja Vietnam sebagai saudara lama, karena memang hubungan antara Vietnam dengan Indonesia itu sudah dimulai sejak Presiden Soekarno dengan Uncle Ho atau Presiden Ho Chi Minh.
Jadi memang beliau berharap bahwa hubungan kedekatan ini di masa lalu dan di masa sekarang itu bisa berjalan semakin erat, semakin baik.
Dan tentu saja bagaimana kita.
Sama-sama menjaga kawasan yang ada di ASEAN untuk selalu bisa damai, sejahtera tanpa terganggu dengan apa pun.
Dan beliau juga menyatakan bahwa berharap bahwa Indonesia tetap pada posisinya, yaitu tetap ingin menjaga perdamaian dan memperkuat situasi yang ada di kawasan sehingga selalu terjadi perdamaian.
Pertemuan ini juga turut membahas penguatan kerjasama ekonomi perdagangan Indonesia Vietnam.
Mengingat Vietnam merupakan mitra dagang Indonesia terbesar.
Ke-9 di dunia dan keempat di ASEAN.
Selain hubungan perdagangan dan transportasi, kerjasama dalam sektor pariwisata dinilai dapat terus semakin ditingkatkan.
Puan juga menyampaikan harapan terhadap dukungan Vietnam atas keketuaan Indonesia di ASEAN tahun 2023 mendatang.